Anda masih menyaksikan layar pemilu terpercaya.
Tersangka pembuat konten hoax 7 kontainer surat suara tercoblos.
Bagus Bawana Putra atau BBP.
Mengaku sebagai Ketua Koalisi Relawan Nasional.
Atau Kornas Prabowo Presiden.
Menkumham Yasonna Laoly akan mengecek.
Keabsahan Ormas Relawan Prabowo tersebut sebagai badan hukum.
Yasonna menjelaskan setiap ormas berbadan hukum.
Pasti terdata di Kementerian Hukum dan HAM.
Dan menurut Yasonna, kepolisian perlu mendalami motif.
Tersangka memproduksi konten hoax, 7 kontainer surat suara tercoblos.
Pasalnya hal ini akan membedakan konsekuensi hukum.
Pada tersangka atau ormas relawan tersebut.
Selain itu, Menkumham mendorong kepolisian untuk mengungkap.
Siapa aktor intelektual yang turut memproduksi penyebaran hoax tersebut?
Termasuk jika aktor intelektualnya.
Adalah petinggi partai politik. Nanti saya ceklah kalau soal badan hukumnya, soal yang bersangkutan.
Melanggar tindak pidana Undang-Undang ITE, biarlah urusan polisi. Ya, gitu. Tapi apa sih Pak dampaknya kalau badan hukum ini ternyata melakukan bagian dari badan hukum melakukan hoax gitu penyebaran? Kalau individunya yang melanggar tentu tidak ada hubungannya. Jadi kalau menurut Undang-Undang Ormas nanti kalau itu melanggar ideologi negara baru. Ya, dipakai untuk membuat
Baru. Tapi kalau tidak, ya udah individunya yang harus bertanggung jawab. Badan Pemenangan Nasional pasangan Prabowo Sandi menolak.
Dikaitkan dengan tersangka kasus hoax, 7 kontainer surat suara tercoblos.
Kubu paslon nomor 02 menegaskan tersangka bukan relawan pemenangan Prabowo Sandi.
Fadli Zon menyesalkan pihak tertentu yang mencoba mengaitkan tersangka hoax tersebut.
Dengan kubu paslon nomor urut 02.
Badan Pemenangan Nasional merasa dirugikan dengan adanya tuduhan tersebut.
Saya kira tidak ada tuh dari relawan kami yang terdaftar atas nama itu atau organisasinya. Prabowo-Sandi.
Jadi dalam soal-soal yang seperti itu ya kita juga berharap ada informasi yang akurat gitu ya.
Jangan kemudian mereduksi itu atau menarget itu sebagai bagian dari tim kami.
Saya kira tidak ada.
Kita menyampaikan bahwa selama ini kami yang selama ini selalu dirugikan. Ya.
Banyak hal termasuk isu-isu penegakan hukum terkait hoax ini.
Itu selalu tumpul kepada pihak yang dianggap dekat dengan penguasa.
Tapi begitu tajam terhadap oposisi atau terhadap yang kritis kepada pemerintah.
Jadi hukum sekarang ini sudah menjadi instrumen politik dan semakin telanjang.
Semakin nyata sebagai instrumen.
Sebelumnya, pasca tersebar berita hoax soal surat suara dicoblos,
Juru bicara tim kampanye nasional.
Jokowi Ma'ruf meminta Susilo Bambang Yudhoyono mendisiplinkan kadernya.
Pasalnya berita bohong atau hoax yang keluar dari kadernya dapat menjatuhkan wibawa SBY.
Serta nama baik Partai Demokrat.
Permainan seolah-olah menjadi korban dan berita bohong dianggap dapat menjatuhkan wibawa SBY dan Partai Demokrat.
Pasalnya berita hoax adanya surat suara yang sudah tercoblos adalah kekonyolan.
Fotonya Pak Jokowi bagusnya yang gimana ya?
Untuk spesimen kertas suara.
Kami kemarin baru rapat loh.
Kami kemarin TKN betul-betul rapat.
Kita baru bicarakan fotonya.
Masa sudah keluar kertas suaranya di Tanjung Priok, 7 kontainer.
Dari mana logikanya, bos?
Gambarnya aja belum final.
Ya belum bisa dicetak.
Gambar apa yang di corner sana?
Kita ngerti ini betul-betul hoaxnya.
Yang saya bingung, banyak pula yang mengaminkannya.
Kami harapkan Pak SBY mulailah menertibkan prajurit-prajuritnya.
Karena nanti citra Pak SBY yang bagus itu bisa turun.
Seperti dikutip detik.com,
Wasekjen Partai Demokrat Andi Arief tak mempermasalahkan atau
Andai dirinya jadi dilaporkan ke polisi terkait cuitan 7 kontainer surat suara tercoblos.
Namun ia menegaskan niatnya hanya ingin pemilu berlangsung jujur dan adil.
Sementara itu, dari rilis yang diterima oleh CNN Indonesia,
Wasekjen Partai Demokrat Rachland Nasidik.
Menilai justru membantu kubu petahana yang jadi sasaran kecurigaan.
Dengan meminta KPU mengecek kebenaran berita yang katanya sudah beredar.
Menurut Rachland, Andi Arief juga membantu masyarakat luas.
Dalam menyetop desas-desus dan hoax.
Karena bagi Rachland, ketidakpercayaan publiklah.
Yang mengakibatkan semua kontroversi ini bermunculan.
Karena pihak petahana dianggap paling berpotensi mengakali pemilu.
Selain kasus hoax 7 kontainer surat suara,
Ada kabar mengejutkan dari obor rakyat.
Pemimpin redaksi Tabloid Obor Rakyat Setiardi Budiono.
Mengatakan pihaknya akan kembali menerbitkan obor rakyat.
Setiardi dan timnya saat ini tengah melakukan pembenahan.
Untuk memperkuat tabloid Obor Rakyat.
Seperti pembentukan badan hukum dan penentuan kantor.
Untuk dijadikan tempat memproduksi berita.
Seperti dikutip oleh cnnindonesia.com,
Setiardi mengklaim masih banyak masyarakat yang menunggu obor rakyat.
Untuk diterbitkan kembali.
Ia memastikan bakal meningkatkan kredibilitas berita yang akan diangkat oleh Obor Rakyat.
Kehadiran Obor Rakyat pada Pilpres 2014 dipermasalahkan.
Karena dianggap telah menyebarkan berita bohong.

Setiardi menjamin obor rakyat kelak akan hadir.
Dengan menyuguhkan pemberitaan sesuai kaidah jurnalistik.
Sebelumnya mantan politikus Gerindra Lanyala.
Juga turut mengembuskan berbagai isu negatif lainnya.
Ia mengaku menjadi salah satu pihak yang ikut menyebarkan obor rakyat.
Media propaganda yang merugikan Joko Widodo.
Namun Ketua Kadin Jawa

Menyebarkan isu-isu negatif soal Jokowi.
Lanyala bahkan sudah mendatangi Jokowi langsung.
Dan meminta maaf atas sikapnya dalam Pilpres lalu.
Bahwa putrinya Pak.
Memang kita sebar-sebarin aja.
Pokoknya yang berita-berita hoak Pak Jokowi PKI.
Berita hoak Pak Jokowi itu orang Tionghoa, itu kita sebar-sebarin.
Saya sebar-sebarin melalui BlackBerry.
Semua saya rasa sudah tahu lah kalau saya sebar-sebarin.
Di viral-viralkan.
Kemudian pada saat mau pencoblosan kita bagikan majalah obor.
Kita yang terima berita-berita itu tidak tahu dari mana.
Siapa lagi kalau bukan dari kelompok saya sendiri kan.
Yang kita serang itu Pak Jokowi kok. Oke.
Produksi hoax di awal tahun ini belakangan kembali menjadi perhatian.
Narasi berada tudingan dan bantahan.
Baik di media massa dan media sosial.
Jadi pemandangan politik yang biasa.
Dan perkara hoax ini bahkan sampai kembali menjadi headline.
Dengan ditangkapnya satu oknum di Sragen, Jawa Tengah.
Dan kita akan bahas bersama tamu kita malam ini di layar Pemilu Terpercaya.
Dari tim kampanye nasional ada Bang Ruhut Sitompul.
Dari Badan Pemenangan Nasional ada Mas Faldo.
Maldini, sebenarnya ini pemandangan yang cukup tidak biasa ya.
Biasanya Mas Faldo ini ditemani oleh sesama politisi muda.
Tapi sekarang kita harus menghadirkan dengan politisi dari generasi sebelum Mas Faldo.
Saya kan pemain U17 yang main di tim senior.
Ini melawan tim senior.
Enggak lah. Abang saya belajar.
Kan ada pepatah, semakin padi berisi, semakin merunduk.
Biasanya yang berisi itu yang udah tua.
Kita bahas di segmen berikutnya ya, tetap bersama kami di layar Pemilu Terpercaya. Perkara hoax ini dari tahun 2018 sampai dengan saat ini, kampanye di awal tahun 2019 ternyata masih juga menjadi perkara. Dan kita akan gali lebih lanjut dengan adanya tertangkapnya salah satu oknum di
Sragen, Jawa Tengah yang juga menjadi
Headline terkait dengan hoax di kampanye, di tengah-tengah kampanye jelang Pilpres 2019 ini. Saya akan tanya
Langsung, tapi sebenarnya ke Bang Ruhut nih terkait dengan adanya hoax yang notabene masih terjadi nih ya di minggu-minggu pertama bulan Januari 2019 nih. Kalau Bang Ruhut sebagai tim kampanye
Indikasi seperti apa sih?
Ya, kalau saya lihat ya saya sudah ngomong sebenarnya di beberapa forum.
Ya mungkin tetangga kami di sebelah sudah mulai, kan hidup ini semua harapan, hope.
Mungkin wah ini udah berat juga ini.
Maksudnya tetangga sebelah? Ya.
Oh, saya tetangganya.
Jadi hoax ini ada hubungannya dengan tetangga sebelah?
Mau, oh rupanya KPU itu nggak mampu.
Oh, Bawaslu nggak mampu, oh, polisi nggak mampu, kan itu aja.
Oke, jadi sebagai bentuk ujian, bentuk tantangan apa gimana, Bang?
Ya saya nggak tahu mereka maunya apa, tapi hanya aku ingin sampaikan begini deh.
Rakyat beda dengan waktu era Orde Baru.
Sekarang rakyat sangat cerdas.
Rakyat tahu, oh rupanya lu begitu maksudnya itu.
Jadi nggak ada masalah.
Biar aja gitu-gitu aja, nggak ada masalah.
Rakyat yang menilai kok nanti.
Nanti kotak suara tanggal 17 mereka.
Oke, kalau tetangga sebelah bilangnya gimana nih?
Ya, jadi begini, kalau misalnya dibilang kita panik, justru kita mengira sebaliknya.
Kita nggak ada panik sama sekali.
Kita tetap fokus di kerja kerja pemenangan.
Kami tetap fokus di kerja-kerja meyakinkan warga-warga di dapil masing-masing.
Dalam artian ketika disampaikan kalau Orba dan reformasi gitu, itu kan dalam teori hoax modern ya.
Dalam teori modern bahwa kontradiksi itu bisa benar dua-duanya.
Hoax itu kan sebenarnya ada yang evil deception dan ada yang humorous deception.
Yang evil ini yang jadi permasalahan sekarang ini.
Nah, permasalahan selanjutnya yang gak kalah jauh lebih penting adalah yang hoax jahat ini sering kali dieksploitasi sama kawan-kawan dari Bang Ruhut dan TKN ini.
Oke, justru menjadi senjata dari paslon 01. Dalam hal ini contoh.
Terjadi yang namanya fallacies of dramatic instance.
Kalau seandainya kita bicara gara-gara ada kejadian Ratna, 7 kontainer.
Dibilang, wah pasti semua yang disampaikan oleh BPN itu hoax.
Tapi menyerang pasangan Jokowi Ma'ruf semuanya?
Nah itu kalau misalnya kelihatannya dari Bang Ruhut seperti apa?
Biarlah rakyat yang menilai.
Apalagi Prabowo baru kemarin lagi masyarakat Jawa Barat ya.
Belum selesai Boyolali.
Udah Jawa Barat lagi.
Ingat loh, Pak Prabowo dulu menang loh di Jawa Barat.
Oke, tapi baru kita.
Bukan, enggak.
Ya, itulah dalam itu kan aku kasih contoh gimana sih kau?
Jadi siapa yang kalap?
Kami nggak ada kalapnya.
Kami kerja, kerja, kerja kok sekarang.
Ya, apalagi jujur aja, lakukanlah apa pun ya.
Tapi saya hanya garis bawahi dan semua harus ingat.
Pak Joko Widodo itu sahabat dan bapak rakyat Indonesia sekarang.
Tapi.
Rakyat sangat senang dia.
Karena itu saya ingat waktu.
Kan saya udah berapa kali, mungkin di CNN juga saya udah ngomong.
Waktu kami ditatar sebagai jurubicara.
Tim Pak Jokowi, Pak Maruf Amin.
Wah, kawan-kawan ini banyak sekali nih.
Saya bilang udahlah biarin aja.
Bahkan saya lihat nanti kita akan lebih banyak.
Tahu siapa aku bilang? Yang
Lebih banyak ya? Lebih nggak.
Itu jurubicara kami.
Udah itu siapa lagi?
Karena ngomongnya itu semua rakyat.
Apalagi tadi Faldo lihat istilah asingnya banyak sekali kan.
Yang akhirnya fitnah.
Bahasa Indonesia aja yang enak.
Tapi justru menguntungkan pasangan petahana.
Wah, pasti menguntungkan karena tidak benar.
Contohnya tadi kan udah mengenai 7 kontainer.
Di belakangnya lagi acara Gerindra.
Rekam jejak sekarang itu semua nggak bisa dibohongi lagi.
Nggak malu itu Fadli Zon.
Saya nggak kenal siapa itu.
Itu bukan relawan kami.
Sekarang udah dibuka rekam jejaknya.
Apalagi ada yang profesional.
Menangani masalah-masalah ITE ini.
Kita harus bangga.
Kerja mereka cepat.
Semua mereka sisir satu-satu.
Terbuka langsung kan.
Kalau Bang Faldo menanggapi mungkin dari tudingan kalau misalnya jubir-jubir BPN.
Kemudian juga berita hoax ini ternyata justru menguntungkan pasangan satu.
Kemudian juga tadi kinerja polisi dalam menangkap oknum-oknum terkait dengan hoax ini seperti apa?
Sebenarnya Bang Ruhut sendiri juga jadi jubir kami.
Waktu dia turun ke pasar mengikuti langkahnya Bang Sandi.
Ya, thank you loh, Bang.
Nah, yang kedua yang gak kalah lebih penting adalah kita khawatir ada semacam kesesatan berpikir yang dilakukan.
Karena terjadi bahwa petahana sering kali melakukan apa yang kami sampaikan itu dibilang hoax.
Negara itu nggak boleh paranoid sama yang namanya hoax.
Kita punya instrumen semuanya.
Kalau katanya tidak terjadi apa-apa, kenapa dicek gitu loh.
Oleh karena itu yang statementnya Mas Andi Arief.
Jika dilihat, tolong dicek.
Bukan menyampaikan ada apa apa.
Kalau kita lihat dalam tanda kutip dalam pola pikir semantik ya.
Jadi jangan sampai ini bukan bahasa Inggris, Bang.
Ini teori biasa aja.
Bahwa bukan substansinya yang digugat, tapi yang nyampein digugat.
Kita kan sering kena itu.
Pihak 02 sering kali mendapatkan tudingan ketika kita menyampaikan kritik.
Dan itu penting sekali.
Itu disampaikan bahwa Anda pembohong.
Anda bukan Pancasila.
Hal seperti ini kan merusak demokrasi.
Di mana orang itu nggak boleh bertanya kepada pemimpinnya.
Itu mencederai spirit demokrasi itu sendiri sebenarnya.
Tapi dengan adanya bukti.
Kalau misalnya oknum terakhir yang ditangkap itu mempunyai afiliasi politik tertentu.
Menurut kami serahkan pada proses hukum.
Jangan sampai ini dikait-kaitkan. Sudahlah.
Sudahlah kami dituduh.
Kami dipelintir pula gitu loh.
Kita kan sudah capek.
Ya, apalagi menjelang tanggal 17 April terjadinya debat.
itu adalah tanggal pertama
Jangan sampai terjadi pula yang namanya argumentum ad populum.
Suara yang benar itu adalah suara yang orang rame-ramean.
Misal disampaikan pembagian sertifikat tanah itu baik dan macam-macam.
Kita bisa cek argumentasinya.
Gimana proses selanjutnya?
Gimana dampak-dampak pemberian itu.
Itu poinnya yang ingin saya.
Mas Faldo, Bang Ruhut, tapi akan kita bahas mengenai kinerja kepolisian ya.
Tadi kan Bang Fadlizon juga sempat menyatakan adanya keraguan atas tindak yang diberlakukan.
Oleh Kepolisian Republik Indonesia terkait dengan penangkapan oknum-oknum yang terkait dengan hoax ini.
tapi akan kita bahas di segmen berikutnya
Tetaplah bersama kami di layar Pemilu Terpercaya.
Anda masih menyaksikan layar pemilu terpercaya.
Dan kita akan gali terkait dengan.
Pengulitan sebenarnya ya.
Bagaimana membuka fenomena hoax ini? Kenapa?
Kenapa ada terus sih sampai dengan saat ini?
Mungkin Bang Ruhut juga bisa sebagai salah satu politisi senior gitu.
Dari pilpres-pilpres sebelumnya sampai dengan pilpres saat ini.
Semakin masif hoax ini kan juga jadi mencederai pesta demokrasi kita.
Kalau memang mereka mau bikin itu, kita mau bilang apa?
Nah, sekarang kita larang.
Kan udah para dewasa.
Mungkin ada nggak sih sebenarnya dari TKN sendiri gitu?
Untuk himbauan sebenarnya ke depannya untuk relawan-relawan.
Udah capek kita menghimbau mereka.
Tapi ya kalau mereka mau lakukan ya nggak apa-apa.
Memang mestinya itu.
Tapi nyatanya enggak.
Jadi yang dibilang Faldo ya.
Ruhut dengan Ruhut buka-bukaan itu ada di YouTube memang.
Kebayang kalau saya nggak datang.
Ya, nyatanya apa yang dia katakan kan bohong.
Tempe setipis kartu ATM.
Saya datang ke pasar.
Termasuk hoax.
Wah, bohong, kasihan rakyat.
Gue pegang itu tempe.
Kalau dia lain.
Waktu Pak Presiden datang, Pak Joko Widodo di Bogor.
Masih tebal, memang sangat santun dia kan.
Tapi yang namanya Sandi.
Kalau aku enggak, langsung aku pegang itu tempenya.
Seperti yang dulu.
Karena itu janganlah bohong.
Ya jangan takut-takuti rakyat.
Turun karena dia sebagai pimpinan pasar.
Saya datang ke beberapa pasar.
Nggak ada yang kenal dia.
Tapi Bang Ruhut, maksudnya bohong-bohong ini kan.
Sengaja di katakanlah untuk menyerang paslon.
Jokowi dan Ma'ruf gitu.
Kalau misalnya Abang ngelihat ini sebenarnya.
Seperti apa sih gitu?
Hoax ini sampai.
Dibikin berlarut-larut.
Kemudian juga jadi masif.
Tujuannya apa sih, Bang, sebenarnya?
Selain untuk menjatuhkan elektabilitas.
Jadi begini ya.
Saya lebih baik meminjam kata-kata ahli.
Kalau kita diam.
Akhirnya bohong itu menjadi kebenaran.
Karena itu harus kita.
Tendensinya apa sih, Bang?
Tendensi hoax ini?
Kalau boleh saya.
Ya itu yang saya katakan.
Mereka supaya rakyat gimana gitu.
Ya, itu nggak baik.
Dan kalau taunya bermasalah.
Prabowo udah berapa kali melakukan kebohongan.
Kayaknya ada segudang itu stok maafnya dia.
Yang mau dibilang.
Begitu juga Sandi.
Pemaaf, kita yang menerima.
Tapi juga jangan sebentar-bentar maaf.
Itu nggak baik.
mas wadul senyum senyum nih
Kayaknya dia mau diomongin ya.
Ya, tempe itu sederhana.
Itu hanya tentang swasembada pangan.
Yang dijanjikan oleh petahana di tahun 2017.
Nah, kita itu di bawah itu capek.
Tiap hari juga nyuci piring.
Menjaga persatuan terhadap narasi pecah belah.
Yang sering dilakukan oleh petahana.
Oke, petahana pecah belah.
Jika seandainya Anda memilih oposisi.
Berarti Anda bohong.
Kan itu nggak masuk akal.
Capek loh kita.
Tiap hari itu di dapil saya di Kabupaten Bogor.
Orang itu udah mulai panas di bawah.
Nah, kita ini ingin menjaga persatuan.
Jadi jangan sampai negara juga cukup paranoid sama warganya.
Ya negara kan punya instrumen hukum.
Kalau ada apa-apa silahkan.
Jadi fake news ada Dewan Pers. Penindakan ini apa?
Ya, fake news ada Dewan Pers.
Kalau seandainya ada evil atau kejahatan yang memang diapakan.
Serahkan ke polisi.
Jangan itu dikapitalisir.
Ada keterkaitan Allah, keterkaitan bela, keterkaitan cela.
Jangan sampai hoax ini malah menjadi peluru tembak.
Yang kita tidak jadi ngomong gagasan.
Oke, peluru tembak dikatakan reaktif.
Berarti untuk menindak hoax ini.
Kalau Aldo kan anak muda, dia bagus ya.
Memang mestinya itu.
Tapi yang lain kan enggak. Dari TKN sendiri kalau misalnya.
Dari TKN sendiri dianggap reaktif dengan adanya tadi pengecekan gitu.
Permintaan pengecekan, permintaan ada isu-isu.
Terus kemudian dianggap reaktif.
Dan akhirnya jadi menindak oknum oknum tertentu gimana?
Kalau sekali, dua kali, tiga kali masih kami maafkan.
Kan ada lagunya.
Tapi ini udah lebih tiga kali.
Terus saja lakukan kesalahan.
Wajar lo reaktif.
Kita jangan diam, itu yang aku katakan.
Kalau kita diam terus, akhirnya rakyat, oh benar.
Contohnya mengenai Bapak Presiden kita yang dibilang PKI itu kan kejam sekali.
Tapi kalau nggak kita counter segera.
Jadi udahlah, nggak baik lah.
Udah, Faldo udah benar nih.
Perang gagasan saja ya.
Jangan perang narasi.
Tani, pertanian gini gini gini.
Gimana mestinya pertanian itu kan gitu.
Nah, Bang Faldo, tadi Bang Fadlizon mengatakan bahwa ini kinerja dari kepolisian.
Jangan sampai tajam ke satu pihak tertentu.
Tapi tumpul ke pihak yang lain.
Penindakan dari oknum-oknum ini kalau misalnya menurut Bang Faldo.
Relevan nggak dengan pernyataan Bang Fadlizon yang tadi?
Ya, menurut saya kita tetap fokus ke UU saja.
Jadi kita kan ada undang-undangnya.
Negara ini kan negara hukum.
Dan kita semua tahu bahwa ada hukum terkait apa pun yang terjadi di negara ini.
Ini bukan soal memaafkan memaafkan sebenarnya.
Fokus saja kepada UU-nya.
Dan jika seandainya ada hal yang memang dirasa tidak sesuai dengan hukum, laporkan.
Jadi kita jangan itu udah kita tutup, udah kita selesaikan dengan aparat penegak hukum.
Ada lagi yang bermanuver, akrobat dan macam-macam.
Yang kedua adalah yang tidak kalah lebih penting adalah.
Jangan sampai nanti ini kekhawatiran saya saja gitu.
Kita menyampaikan data terbaru.
Contoh ya dari konsorsium pembaharuan agraria.
ini bukan hoax ya
Ini data ya?
Ini data gitu.
Takutnya nanti ketika kita ngomong data-data terbaru.
Karena kita update terus di BPN terkait apa gagasan kita.
Kan itu loh yang kita khawatirkan.
Sehingga pemilu ini tentang kuat-kuatan adu-adu ngomong-ngomong bohong aja.
Padahal dari kita, kita tidak pernah juga ingin mengatakan hoax ini dan macam-macam.
Pecah belah beginilah.
Jangan sampai republik ini pecah belah.
Gara-gara kita tidak bisa memenangkan argumentasi para oposisi yang juga punya argumentasi.
Jika seandainya petahana punya argumentasi terkait tempe.
Wisata, M Swasembada, sampaikan.
Ini adalah cara memenangkan hati dan pikiran publik.
Itulah yang kami lakukan di BPN.
Bagi kami pemilu ini bukan hanya tentang kalah menang, kita menang lawan Pak Jokowi.
Tapi bagaimana kita memenangkan hati dan pikiran publik dengan gagasan gagasan kita.
Oke, tapi tadi yang saya tanyakan adalah bentuk-bentuk data seperti yang tadi disampaikan ini.
Berarti kalau misalnya tindakan tadi penindakan gitu, penangkapan dari oknum-oknum tertentu.
Apakah itu juga merupakan sebuah tindakan reaktif?
Ya, kita kan juga pernah punya laporan.
Ya, mungkin dari Bang Fadli dengan backgroundnya dia pernah melaporkan.
Seseorang kayaknya lama banget sampai hari ini nggak pernah diproses gitu.
Tapi yang satu ini agak cepat diproses. Nah, hal-hal kayak gitulah.
Mari kita tegakkan hukum secara benar.
Kita pengen negara ini tegak hukumnya.
Hukum tidak boleh tumpul ke atas, tajam ke bawah, jangan.
Nah, kan ada pengalaman pengalaman sebelumnya seperti tadi yang disampaikan juga.
Pending juga aku abang jadinya kalau seandainya itu terjadi gitu.
Oke, itu gimana tuh Bang?
Kalau misalnya hukum tajam ke satu pihak yang lain.
Tapi ternyata tumpul ke pihak yang lain dalam pesta demokrasi ini.
Permasalahan itu lihat case per case ya.
Tadi mengenai laporan Fadli Zon, siapa yang nggak tahu Fadli Zon?
Ya wajar kok orang reaktif lihat kelakuan dia.
Tapi kalau kaitan kontainer itu apa urusannya, kita lagi pesta demokrasi.
Jadi tolonglah ya, kasih contoh itu yang enak gitu.
Kontainer satu isinya 10 juta, 70 juta udah dicoblos dari Cina.
Apa urusannya kita lagi pesta demokrasi, Pak Joko Widodo mengajak kita mari riang gembira.
Ya wajar dong itu polisi cepat.
Ada KPU, ada Bawaslu, ada polisi yang sudah kerja keras selama ini.
Ada wartawan yang selama ini udah membuat berita-berita yang cooling down supaya suasana enak.
Ya, taunya ada yang ngaco-ngacoin itu.
Nah, yang ngaco-ngacoin itu tuh berarti.
kita terima kasih dong sama polisi
Ya, ada bukti dan ada bukti juga.
Waktu itu ada kasus tim ses kami dibilang ada yang melakukan.
Itu nggak diproses sampai sekarang.
Dan ini bukti.
Ada juga tindakan-tindakan lain yang mungkin kalau kita jebretin satu-satu, mungkin kita bisa sampai pagi ngebahasnya.
Tapi itulah yang ingin kita sampaikan.
Indikasi apa yang kalau dari terawannya Mas Waldo lihat? Gini, kredibilitas.
Kredibilitas itu menurut kami apa namanya itu dibangun atas argumentasi argumentasinya.
Dan bahkan ada orang-orang yang tidak terdaftar di tim kami juga difitnah.
Itu bagian dari tim kami.
Jadi oleh karena itu sekali lagi please, please hentikan ini.
Jangan sampai rakyat kita terpecah belah.
Ini tentang kredibilitas lembaga penyelenggaraan pemilu.
Ini kredibilitas tentang lembaga penegak hukum dalam konteks ini polisi. Polisi.
Jadi jangan sampai gara-gara ada dinamika seperti ini.
Jadi kita nggak percaya lagi sama institusi penegak hukum.
Padahal negara itu harus memiliki institusi penegak hukum yang bersih.
Ada keraguan terhadap tindakan penegak hukum nih.
Kalau misalnya Bang Ruhut lihat.
Ya, nggak baik lah.
Ini citra seperti apa yang akan dibangun?
Penegak hukum kita udah kerja baik.
Buktinya ada katanya Mas Faldo.
Ya, yang mana? Coba tunjukkan.
Jangan hanya ada ini, ada itu.
Mas Faldo mungkin mau.
Ketika kita bilang buktinya ada nanti, jadi kasus yang ada, yang kasus kemarin Novarianti Yusuf, Miftah Sabri dan macam-macam.
Itu belum diproses sudah dilaporkan.
Itu kan ada bukti.
Kita kasih bukti, dia bilang bohong.
Ya gimana sih gitu loh.
Itu yang tidak kita inginkan.
Dan itu sudah dilaporkan semua.
Kita akan gali lagi ya.
Lebih lanjut ya terkait dengan seperti apa sih pengkulitan mungkin dari masing-masing TKN dan juga PPN.
Ada tindakan ke depannya ya untuk bisa menghentikan hoax hoax kayak gini kan udah nggak perlu lagi ya.
Kita akan bahas kembali di layar pemilu terpercaya.
Tetaplah bersama kami.
tentang kemampuan kemampuan kemampuan kemampuan
Ya, sayang sekali karena durasinya cukup terbatas ya. Untuk terkait dengan bagaimana tim kampanye nasional dan juga Badan Pemenangan Nasional menanggapi fenomena hoax yang sampai dengan saat ini masih menjadi salah satu permasalahan.
Dalam jalannya Pilpres 2019, mungkin Bang Ruhut mau ada statement?
Ya, statement saya, ya kita semua udah ingatkan jangan hoax.
Tapi kalau tetap melakukan kan kita nggak bisa larang.
Mungkin ada tindakan atau?
Enggak, kita negara hukum, kita percayakan kepada polisi.
Biar aja kan mereka nyatanya yang bikin aneh-aneh diproses.
Tapi saya ingin mengatakan kita terima kasih kepada Pak Joko Widodo.
Ya, tadi menyinggung mengenai agraria.
Ya, ketua umumnya itu Menteri Kehutanan era Pak SBY paling banyak mengeluarkan izin-izin hutan.
Ngeri saya lihatnya.
Tapi Pak Joko Widodo.
Sertifikat kepada rakyat.
Biar rakyat punya pegangan.
Ya, tanahnya itu ada sertifikatnya.
Bisa dia gunakan sebagai modal untuk usaha.
Nggak salah, insya Allah 17 April Pak Jokowi lagi.
Oke, Pak Ruhut.
Kalau Mas Aldo?
Kalau saya gini, kalau terkait tadi saya bisa debat sampai besok pagi sama Bang.
Bahwa itu ada reformasi dalam sistem perhutanan kita.
Tapi yang nggak kalah lebih penting adalah sudahlah petahana jangan didesain ini seperti penyebar hoax.
Melawan bukan orang yang melakukan hoax ya.
Jangan dipecah belah ini republik.
Karena warga di bawah itu udah panas banget.
Mari kita edukasi publik.
Jangan lakukan hoax.
Jangan melakukan paranoid.
Jangan negara ini menjadi mengalami kesesatan berpikir gara-gara hanya tidak bisa melawan argumentasi yang kami berikan dari tim oposisi.
Oke, baik. Terima kasih sekali lagi ya untuk Bang Ruhut.
Bang. Terima kasih. Agar.
Fenomena seperti ini berhenti ya dari jalannya pesta demokrasi 2019.
Kita harapkan begitu ya, Bang Ruhut.